Tahun menjadi ibu negara mendampingi Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono.
Kristiani Herawati atau kerap disapa Ibu Ani Yudhoyono.
Tentu memiliki banyak memori indah bersama suami dan kedua putranya.
Kristiani Herawati menikah dengan Susilo Bambang Yudhoyono pada 30 Juli 19.
Selama 42 tahun menjalani rumah tangga yang harmonis,
Membuat kemesraan mereka tak lekang oleh waktu.
Sebagai bukti cinta seorang suami kepada istri yang abadi,
Susilo Bambang Yudhoyono membuat sebuah persembahan.
Museum dan galeri seni untuk Ani Yudhoyono.
Di lahan seluas 1,5 hektar di Jalan Lingkar Selatan Ploso, Pacitan, Jawa Timur inilah.
Akan dibangun museum dan galeri seni bertajuk SBY dan Ani.
Pepo, kalau panggil saya Pepo, Pepo, nanti kalau saya sudah sembuh,
Kita atur bersama museum itu.
Itulah kata-kata almarhumah yang tidak pernah saya lupakan.
Bagi saya dan keluarga merupakan amanah dari istri tercinta.
Bahwa museum dan galeri ini adalah tanda cinta saya dan keluarga.
Yang amat dalam.
Dan abadi kepada.
Rencananya bangunan museum dan galeri seni SBY Ani seluas 7.500 meter persegi.
Akan berisikan berbagai saksi sejarah perjalanan Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Susilo Bambang Yudhoyono dari kecil hingga menjadi presiden pertama.
Semasa hidupnya, Ani dikenal mempunyai ketertarikan dengan fotografi.
Sejak umur 10 tahun.
Hal ini yang menginspirasi SBY untuk mengisi galeri dengan berbagai foto.
Hasil jepretan mendiang Ani Yudhoyono.
Dalam acara groundbreaking pembangunan museum pada Sabtu siang,
Juga dihadiri Wakil Presiden ke-11 Budiono.
Serta sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Bersatu.
Hingga Gubernur Jawa Timur, Kofifah Indar Parawansa.
Tim Liputan CNN Indonesia.